Lo benar-benar udah siap menikah? Wah, iya udah siap lahir batin beh buat jadi suami. Iya sih.
Ya nggak apa-apa, boleh aja lu mau nikah. Cuman Babe ingetin sama lu nih, ya. Kalau lu nikah, lu jangan.
Ngandelin kekayaan orang tua lo. Nah. Ya? Ray, ini kamu maksudnya mau mana sih? Sebenarnya aku tuh pengen.
Ngobrol dulu ah sama kamu, cuma gak enak sama Meli kalau kedengeran kan gak enak. Emangnya kenapa?
Jadi gini loh, A, kita tuh harus ngerubah rencana kita. Aku tetap tinggal sama Om.
Dangdingdung di ruko, Aa tetap tinggal di rumah sama mama ya. Kok gitu sih, Ray? Kan kita udah sepakat.
Aku yang tinggal sama Om Dangdingdung, kamu sama Abah sama Mama di rumah. Masalahnya gini loh, Ray, kamu
Gak kasihan sama mama? Mama tuh khawatir. Yang ada ntar di pikiran mama kamu tuh emang yang gak mau.
Tinggal sama mama belum abah ntar uring-uringan. Kasihan Rai. Ya bukan apa-apa. Kalau misalkan aku
Sama Meli tinggal di rumah mama, yang ada kasihan Meli, ah, dia ngebatin gue tinggal di sana. Soalnya.
Sifat Mbak Nadia ke Meli tuh sinis terus. Dia sering curhat kok ke aku. Makanya kalau misalkan aku tinggal
Di sana kan kasihan Meli. Ya. Masa sih kan Nadia kayak gitu? Ya makanya karena belum tahu aja. Yaudah gini.
Aja deh. Kalau misalkan nanti Ian sama Meli udah nikah, kita tukar posisi. Aku di rumah mama, Aa di rumah Abah. Gimana? Ya udahlah.
Kayak gitu, mau gimana lagi? Ntar aku juga omongin sama mama deh. Yuk. Udah. Pergi lagi. Ya, lepas lagi.
Udah kalau begitu udah kita Mudah-mudahan nanti Neng pulang ya sama Mondi. Kemot kita kuliah ke Amerika.
Ah, jangan. Terus saya kangen. Eh, Nat, kamu habis ngapain? Saya habis bersih-bersih dapur, Bu. Jadi nanti pas sahur.
Saya nggak usah bersih-bersih lagi. Nadia, kamu kan bukan pembantu di sini. Ngapain bersih-bersih?
Nggak apa-apa, Bu. Saya kan nggak enak juga sama ibu. Orang saya numpang tinggal di sini. Apalagi sekarang.
Ibu udah nikah sama Abah. Si Nadia teh suka bawa-bawa saya nggak salah apa-apa juga.
Biarin atuh biar kamu teh keserempet ya, biar ikutan pengen punya suami cepet-cepet. Aduh, Abah mah godain Nadia.
Aja. Nah, dia itu di sini karena dia lagi bete sama orang tuanya karena dipaksa untuk dinikahkan.
Dijodohin gitu, Bah. Eh, emangnya zaman Siti Nurbaya ya? Sama yang tunangan waktu itu dipaksa.
Kawin. Udah, jangan diungkit-ungkit lagi. Oh iya, benar benar benar. Saya tidak akan mengungkit masa lalu.
Biarlah berlalu. Tinggal kita menanti yang di depan. Hah? Yang perutnya ke depan juga. Hahaha.
Si Sardung. Abah menggodain Nadia terus. Ya udah Nat, kamu sekarang tidur. Jadi nanti sahur bisa.
Bangun cepet ya. Iya, Bu. Ah, bener pisan, Neng. Mendingan tidur sekarang. Takutnya saya sama mama.
Manis teh keenakan tidur. Ih, Abah apaan sih? Apaan? Oh iya, Neng Nadia, sok mimpi yang indah ya, mimpi.
Si Sardung tapang kasepna se kabupaten ya. Kabupaten Cianjur. Ya udah, Ibu.
Abah, saya tidur duluan ya. Mana ini anak-anak belum pulang? Assalamualaikum. Oh, panjang, umurnya. Panjang Eh, kok kamu sih?
Tapi ini jagoan si Rayanya ke mana ini teh? Oh iya, Bah, si Raya sama Meli malam ini mau nginep di
Ruko aja katanya. Nginep di ruko. Kok kan tadi.
Janjiannya Neng Raya yang nginep di sini sama Meli, kamu yang tinggal di ruko. Iya sih, mah, tapi katanya.
Meli yang mau buat nginep di sana. Ah, dasar si Meong teh. Si Leupeung udah numpang, ngatur-ngatur lagi.
Rusak aja semua nih rencana orang. Abah jangan marah-marah ah, istighfar. Besok nanti kita bujukin.
Lagi Neng Orok sama Melinya. Ya, tapi memang kalau masih meong teh kudu gini ngomong teh, kudu tegas. Udah. Tapi saya
Neng orang belum mau tinggal di sini, nggak betah tinggal di sini gara-gara saya belum bisa jadi ibu yang baik ya buat Neng.
Eh, tuh mama manis teh suka begitu. Yang giung itu tidak pernah salah biasanya. Yang salah tuh yang tidak giung, si Meong tuh yang salah.
Udah ya, jangan merasa bersalah. Nanti nggak giung lagi.
Wah, brother gue gak ada yang makan nih.
Dalam rangka rasa syukur gua karena gua sebentar lagi mau nikah.
Pokoknya gue doain langgeng punya anak banyak.
Dan gue ini stoples aja ya.
Ambil tuh, ambil, ambil, ambil.
Babe mau tanya.
Lo benar-benar udah siap menikah?
Wah, iya udah siap lahir batin be.
Buat jadi suami.
Ya nggak apa-apa, boleh aja lu mau nikah.
Cuman Babe ingetin sama lo nih, ya.
Kalau lu nikah, lu jangan ngandelin kekayaan orang tua lo.
Hidup lo mesti nyari sendiri, berdikari.
Karena kalau ngandelin kekayaan orang tua itu kagak enak ya.
Lah, lu kayak kagak tahu aja.
Lu kan pernah ngerasain sendiri waktu lu narik angkot gimana rasanya.
Iya sih, Be.
Kalau lo nyari sendiri, Ian.
Biar kata sedikit nih, biar kata sedikit.
Umpamanya nih kalau udah punya anak.
Nikmatnya bukan main, Yan.
Juga sih, Be.
Makasih ya, Be, sarannya ya, Be.
Kalau gitu mulai besok Ian bakal narik angkot lagi, Be.
Bakal usaha lagi, Be.
Nyari duit dengan hasil Ian sendiri.
Lo siap kan temenin gue lagi narik angkot?
Pokoknya Dado itu kayak UGD, 24 jam siap di calling untuk narik angkot.
Tapi sebenarnya aku juga butuh duit sih buat deketin Siti.
Lu otak lu yang lempeng dong.
Jangan cuma mikirin Siti mulu. Fokus ke yang lain.
Lu diajak kerja malah siti-siti mulu.
Ya, ya maaf, Pak.
Nadine, minum dong, Nadine.
mak mak mak
Mau dengerin gak ceritanya?
Berita gembira apaan sih?
Habis Lebaran Ian mau nikah sama Meli.
Eh, lu bagaimana sih urusannya?
Pan lu sendiri yang bilang.
Katanya maknya Meli kagak kasih izin emak lu.
Besok tuh emaknya Meli udah pengen pergi lagi, Mak.
Waktunya agak lama.
Jadi mendingan buru-buru aja Ian nikahin.
Hitung-hitung kan ibadah juga, Mak.
Daripada Bebek Melmel harus numpang terus di rumah orang.
Mendingan nikahin sama Ian tinggal bareng sama kita.
Iya juga sih.
Tapi kan tuh cewek yang sombong tuh bakalan datang lagi.
Kalau maunya Meli datang lagi mah.
Itu perkara gampang, Mak.
Kalau Ian sama Meli udah sah nikah.
Orang udah nikah.
Udah, Ma.
Pokoknya mulai besok.
Ian pengen giat lagi narik angkotnya, Bang.
Cari duit yang halal, yang banyak.
Buat modal nikah habis Lebaran.
Pokoknya emak doain Ian ya.
Mama dukung elu, Yan.
Asalkan lu bener-bener niat baik.
Ya udah diemin aja.
Nggak perlu dibukain.
Kalau dia terus terusan ngetok ngetok pintu.
Yang ada orang curiga.
Gak ngertiin banget sih.
Gue harus buka pintu.
Masa dari kemarin tidur terus sih?
Lo udah lihat sendiri kalau papi lo tidur, ya kan?
Masa dari tadi tidur.